Ini bukan suasana keramaian pasar ikan, bukan pula lelang ikan.
Ini adalah kontes ikan koi yang digelar di Griya Koi Denpasar Minggu pagi.
Pada lomba ini sebanyak 350 ekor koi turut serta bersaing.
Untuk memperebutkan juara dalam tiga kategori kontes.
Untuk penilaian, Dewan Juri memiliki kriteria khusus.
Yakni tentang kesehatan koi, bentuk badan hingga corak dan warna ikan.
Meski bertajuk latihan bersama,
Namun kontes ini disambut baik oleh penghobi koi yang ada di Denpasar, Badung, dan Gianyar.
Dengan adanya kontes semacam ini juga berdampak kepada harga ikan.
Terlebih bagi Koi yang mendapat juara.
Saat ini untuk seputar Denpasar, ikan koi yang paling mahal mencapai harga 15 juta rupiah.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.